Ketua DPR RI Puan Maharani menerima langsung surat presiden atau Supres calon Panglima TNI.
Atas nama Laksamana TNI Yudo Margono yang diusulkan menggantikan Jenderal Andika Perkasa.
Yang segera memasuki masa pensiun.
DPR akan segera memproses mekanisme pergantian dan juga pengangkatan Panglima TNI.
Sebelum memasuki masa reses pada 15 Desember mendatang.
Apa saja tantangan sekaligus pekerja rumah Panglima TNI ke depan?
Kita tersambung melalui sambungan daring, sambungan Zoom dengan Pak Khairul Fahmi.
Selaku Direktur Eksekutif dari Institute for Security and Strategic Studies.
Atau ISESS. Selamat siang.
Salam sehat, Pak Khairul.
Selamat siang, Mas Heranov.
Jadi langsung saja nih Pak Khairul, menunjukkan Pak Yudo ini menjadi calon Panglima TNI.
Apakah faktor rotasi antar matra, penyegaran karena sudah lama ditunggu-tunggu?
Faktor dari matra laut belum nampak, belum muncul.
Apa ada faktor lain, Pak, rekomendasi dari kekuatan politik yang dominan?
Ya, apa namanya, semuanya sebenarnya, yaitu sudah pertanyaan itu sudah menjawab semuanya sebenarnya ya.
Artinya ini ya benar, ini ada rotasi antar matra ya benar juga.
Tentunya adanya pengaruh dari kekuatan kekuatan politik. Ya.
Tapi saya kira bukan sekedar itu, tapi ini juga soal kelayakan dan kepatutan.
Nah, kelayakan bagaimana ya? Karena bagaimanapun kita akan banyak menghadapi ancaman dan tantangan di perairan.
Sehingga ini tentu saja membutuhkan apa namanya.
Kuat dan tidak kesiapan yang optimal gitu ya dari sisi apa namanya pertahanan laut.
Dan bagaimana interoperabilitas dengan matra-matra yang lain.
Nah, kemudian lain kita juga harus ingat ya bahwa TNI, posisi Panglima TNI ini.
Adalah pengakuan terpares ya, terbaik dari mereka yang terbaik.
Semua kepala staf ini memang bahwa apa namanya mereka adalah yang paling unggul di masing-masing.
So, semua prajurit pasti punya cita-cita menjadi jenderal bintang 4.
Nah, yang paling membanggakan adalah apa namanya?
Jenderal bintang 4 bisa menjadi panglima.
Itu saja banggaan bagi Sumatera.
Nah, kita kan hari ini berharap karena sekian tahun tidak ada apa namanya tidak ada.
Karena Pak Presiden sendiri 8 tahun terakhir ini.
Ya ini kan juga agak aneh sehingga kita.
jangan terlalu banyak
Jangan sampai ada yang berbanggaannya, jangan sampai ada yang merasa sampingkan.
Bagian dari pertimbangan.
Baik, sebelum masuk ke poros maritim seperti yang katakan tadi,
Juga masuk nanti kita ke bagian memperkuat pertahanan di perairan.
Saya pengen dulu tahu dari Anda.
Kalau dari teman-teman atau wakil rakyat kita DPR.
Seperti apa nanti kemulusan atau kelancaran dari fit and proper test nanti?
Karena kalau kita lihat.
Faktor aksesibilitas dan juga keterkesanan ke publik.
Ini sudah pas rasanya, begitu ya Pak Khairul?
Jadi soal DPR ya selama ini.
Saya kira DPR tidak pernah ya menolak gitu ya.
Calon yang diusulkan presiden.
Apalagi ini kan calon tunggal ya.
Selama ini belum pernah ada.
Cuma mungkin yang ada hal-hal yang memang perlu menjadi perhatian.
Dan akan ditanyakan dalam fit and proper test nanti.
Rapat dengar diadakan di Komisi 1.
Baik, sembari diperbaiki mungkin komunikasi kita Pak Khairul.
Karena suara Anda belum terdengar dengan jelas.
Ya, kita ucapkan juga selamat memasuki ibadah zuhur.
Bagi Anda yang melaksanakan ibadah zuhur.
Pak Khairul, saya lanjutkan.
Kalau untuk jabatan yang cukup singkat ya.
Pak Khairul ke depan untuk Pak Yudo ini?
Apakah mampu untuk melanjutkan
Dari visi misi yang sudah dikerjakan oleh Pak Andika Perkasa?
Ya, saya kira kalau kita lihat latar belakang dan apa namanya.
Pengalaman, kekayaan pengalaman jabatan.
Pengalaman penugasan dari Pak Yudo Margono.
Saya kira ya beliau akan mampu.
Tapi yang perlu juga digarisbawahi adalah bahwa.
Kalau kita melihat dari apa namanya Pak Andika dan Pak Yudo ini.
dari apa namanya pak andika dan pak yudho ini
ada kesamaan diantara mereka
Punya keterbatasan waktu.
Pak Andika hanya satu tahunan.
Satu tahun lebih sedikit.
Kemudian Pak Yudo ini nanti akan menjabat paling lama sebulan gitu ya.
Sehingga tentu saja saya kira.
Tidak, apa namanya.
Juga tidak perlu.
Masa harus terbebani oleh adanya agenda yang benar-benar baru gitu ya, karena.
Tingkat ini saya kira hanya perlu menyesuaikan prioritas-prioritas dari pekerjaan rumah yang ada.
Dan melanjutkan apa-apa yang sudah diawali dan belum tuntas selama ini.
Apa saja itu yang menjadi prioritas ke depan dan melanjutkan program berikutnya?
Saya kira soal ini yang akan menjadi prioritas adalah bagaimana menyelesaikan persoalan Papua.
Terus pembangunan pertahanan IKN.
Pemantapan interoperabilitas matra.
Kemudian bagaimana mendesain respon strategik gitu ya.
Atas potensi eskalasi dan dinamika di kawasan selatan perairan Indonesia itu saya kira yang mungkin prioritas.
Ya tentu saja.
Apa namanya, kalau terkait dengan pengawasan parlemen juga tentu saja ada beberapa hal yang perlu. Jadi.

Kan juga jawabannya oleh Pak Yudo.
Dengan baik dan serius.
Baik, saya mau singgung soal kita masuk ke modernisasi alutsista.
Ini kan juga menjadi faktor pendukung ya Pak ya untuk memperkuat perairan kita di ke depannya.
Kalau Pak Andika Perkasa sebenarnya sudah membuat belum ya roadmap poros maritim dunia?
Karena kan dari Pak Jokowi ini ingin bahwa tidak hanya kesejahteraan TNI.
Tapi juga mewujudkan poros maritim dunia.
Yang hanya tersisa satu tahun ini.
Apakah mampu Pak Yudo melaksanakan hal ini?
Roadmap itu sebenarnya bukan domainnya TNI ya.
Roadmap itu domainnya Kementerian Pertahanan.
Menerjemahkan visi misi presiden tadi terkait poros maritim.
Itu diterjemahkan menjadi pembangunan postur pertahanan.
Terus kekuatan militer yang dibutuhkan seperti apa.
Itu ada ini ada di Kementerian Pertahanan sebenarnya. Nah,
Panglima TNI kemudian kewenangannya adalah.
Menerjemahkan itu dalam bentuk strategi strategi dalam hal pembinaan kemampuan.
Pembinaan kekuatan, dan pembinaan.
Artinya gelar pasukan, operasi, dan lain sebagainya, itulah yang di.
Dilakukan oleh seorang panglima TNI.
Artinya memang sinergi antar Kementerian Pertahanan dengan calon Panglima TNI ke depan Pak Yudo ini harus berkesinambungan.
Berkolaborasi begitu ya Pak Khairul.
Pak Khairul, ini terakhir kalau saya juga singgung soal tahun 2023 mendatang.
Suhu politik tentunya akan menjadi perhatian, stabilitas keamanan apalagi.
Kalau dari seorang Yudo, apakah mampu untuk menjamin stabilitas keamanan ke depan?
Mengingat suhu politik sudah terasa nih di akhir tahun 2022 ini, Pak Khairul.
Ya, sebenarnya saya kira tidak ada terkaitan langsung ya antara pergantian panglima dan.
Sosok seorang panglima dengan suhu politik atau tahun politik dan agenda-agenda dengan tahapan pemilu.
Jadi memang masih dilihat sebagai entitas politik dan.
Saya kira penting ya bagi Panglima TNI ke depan ini untuk tetap low profile gitu ya dalam hal interaksi dengan kekuatan-kekuatan politik.
Terakhir.
Berjarak ya, mampu.
tidak dipertanyakan netralitasnya tidak ada yang menyebutkan

Tidak dipertanyakan netralitasnya, tidak dipertanyakan.
Profesionalisme dan integritasnya gitu ya.
Komunikasi komunikasi harus dilakukan ya, komunikasi baiknya memberikan juga kesetaraan kesempatan bagi semua pihak.
Tidak hanya dengan salah satu.
Terbesar dari TNI di tahun politik itu adalah tidak.
Tidak justru menjadi pemicu.
TNI harus netralitas. Apa namanya?
Soal persoalan politik atau meningkatkan tensi politik itu.
Itu saya kira justru kontribusi terbesar dari TNI.
Baik, sebelum saya lupa nih Pak Khairul, saya ingin dari Anda juga.
Bagaimana perhatian untuk kesejahteraan TNI, apakah sudah membahagiakan?
Singkat saja, Pak Khairul.
Soal kesejahteraan ini memang ini PR yang berkelanjutan ya.
Saya kira PR berkelanjutan ini.
Kalau soal kesejahteraan nggak akan ada.
Putusnya tetap harus ditingkatkan ya.
Seiring ya.
Ya seiring kemampuan hitungan anggaran juga kan gitu.
Artinya ini termasuk juga dalam hal dalam konteks ya.
Relasi atau hubungan baik antara pihak Kementerian Pertahanan dan jajaran di Mabes TNI.
Baik, terima kasih. Kita dukung apa pun yang akan dilakukan oleh calon Panglima TNI ke depan.
Terima kasih atas waktu Anda, Pak Khairul Fahmi.
Selaku pemerhati militer maupun direktur eksekutif dari Institute for Security.
ISESS dengan CNN Indonesia News Hour siang hari ini.
Salam sehat Pak Khairul, Assalamualaikum.
Salam sehat, Mas.